Bahwa terhadap dalil-dalil pemohon a quo, sebelum mempertimbangkan dalil-dalil sebagaimana terangkum pada huruf D di atas.
Terlebih dahulu mahkamah akan mempertimbangkan dalil dalil pemohon yang berkait dengan kewenangan mahkamah.
Memutus perselisihan hasil pemilu sebagaimana terangkum dalam dalil-dalil pemohon pada huruf A sampai dengan huruf C di atas.
Berkenaan dengan hal tersebut, Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Satu, bahwa sejalan dengan pertimbangan hukum mahkamah yang secara umum telah diuraikan pada bagian awal putusan ini.
Pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945 memberikan kewenangan kepada mahkamah untuk mengadili pada tingkat pertama dan terakhir.
Yang putusannya bersifat final untuk antara lain memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Kewenangan dimaksud ditegaskan kembali pada pasal 10 ayat 1.
Huruf D Undang Undang Mahkamah Konstitusi yang menyatakan.
Mahkamah Konstitusi berwenang mengadili pada tingkat pertama dan terakhir yang putusannya bersifat final untuk.
D. Memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Kemudian dalam bab 5 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi yang merupakan bab tentang hukum acara.
Pada bagian ke-11 yang mengatur tentang perselisihan hasil pemilihan umum perihal pelaksanaan kewenangan mahkamah dalam memutus perselisihan hasil pemilihan.
Diatur dalam pasal 74 ayat 2 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi yang antara lain menyatakan.
Permohonan hanya dapat diajukan terhadap penetapan hasil pemilihan umum yang dilakukan secara nasional.
Oleh Komisi Pemilihan Umum yang mempengaruhi A, B, penentuan pasangan calon yang masuk pada putaran kedua.
Pemilihan presiden dan wakil presiden, serta terpilihnya pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Konsisten dengan pasal 74.
Pasal 75 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi menegaskan hal-hal yang dapat dimohonkan kepada mahkamah untuk diputus yang menyatakan.
Dalam permohonan yang diajukan, pemohon wajib menguraikan dengan jelas tentang.
A. Kesalahan hasil penghitungan suara yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum dan hasil penghitungan yang benar menurut pemohon.
B. Permintaan untuk membatalkan hasil penghitungan suara yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum dan menetapkan hasil.
b permintaan untuk membatalkan hasil penghitungan suara yang diumumkan oleh komisi pemilihan umum dan hasil penghitungan yang benar menurut pemohon
permintaan untuk membatalkan hasil penghitungan suara yang diumumkan oleh komisi pemilihan umum

dua bahwa selanjutnya perihal kewenangan mahkamah untuk mengadili perselisian hasil
Saya ulangi, perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Undang-Undang Nomor 7 2017 mengaturnya secara tersendiri dalam bab 2 atau perselisihan hasil pemilu.
Pasal 473 sampai dengan pasal 475 sebagaimana telah diuraikan sebelumnya.
Pada bagian ke-1 atau umum dari bab 3 Undang-Undang 7.
Diatur tentang materi atau substansi yang dapat diperselisihkan.
Yaitu perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu.
Baik perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu anggota DPR, DPD, DPRD.
Maupun perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu presiden.
Dan wakil presiden yang ditetapkan secara nasional oleh KPU.
Sementara itu, bagian kedua dari bab 2 dari bab 3 Undang-Undang 7.
Mengatur tentang tata cara penyelesaian perselisihan hasil pemilu.
Berkenaan dengan perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu.
Pasal 475 Undang Undang Nomor 7 2017 menyatakan antara lain.
Satu, dalam hal terjadi perselisihan penetapan perolehan.
Suara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Pasangan calon dapat mengajukan keberatan kepada Mahkamah Konstitusi.
Dalam waktu paling lama 3 hari setelah penetapan hasil pemilu presiden dan wakil presiden oleh KPU.
Dua, keberatan sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Hanya terhadap hasil penghitungan suara yang memengaruhi penentuan terpilihnya pasangan calon.
Atau penentuan untuk dipilih kembali pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Dengan demikian telah ternyata.
Bahwa bab 3 Undang-Undang 7 2017 yang di dalamnya tercakup pasal 400.
Di samping memuat pengaturan tentang atau sebagian hukum acara atau hukum formil.
Juga memuat pengaturan tentang hukum material atau materi apa saja yang dapat diperselisihkan.
Yang tunduk pada kewenangan mahkamah.
Yaitu penetapan perolehan suara hasil pemilu.
Baik hasil pemilu anggota DPR, DPD, dan DPRD.
Maupun penetapan perolehan suara hasil pemilu presiden.
Dan wakil presiden.
Bahwa berdasarkan pertimbangan pada angka 1 dan angka 2 di atas.
Telah ternyata bahwa pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Yang berkenaan dengan kewenangan mahkamah untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Telah diikuti secara konsisten.
Baik oleh Undang-Undang Mahkamah Konstitusi maupun oleh Undang-Undang Nomor 7.
Dengan demikian, persoalan yang harus dipertimbangkan oleh mahkamah.
Sehubungan dengan dalil pemohon akuo adalah.
Apakah mahkamah berwenang mengadili pelanggaran yang berkait dengan proses pemilu?
Khususnya dalam hal ini pelanggaran yang bersifat TSM.
Dan kemudian mendiskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang diduga melakukan pelanggaran demikian.
Sebagaimana dimohonkan pemohon.
Jawaban terhadap persoalan tersebut menjadi sangat penting.
Karena sebagaimana telah disinggung dalam pertimbangan sebelumnya.
Sengketa pemilu yang berkait dengan proses kemenangan untuk menyelesaikannya.
Diberikan kepada lembaga-lembaga lain di luar mahkamah.
Bahwa dalam kaitan dengan penyelenggaraan yang bersifat TSM.
Pasal 286 Undang-Undang 7 2017 menyatakan.
Bahwa selanjutnya berkait dengan pelanggaran yang bersifat TSM tersebut.
463 Undang-Undang 7 2017 menyatakan antara lain.
Bahwa ada pun pasal 460 yang dirujuk oleh pasal 463 Undang-Undang Nomor 7 2017 di atas.
Memuat ketentuan yang menyatakan.
Bahwa kemudian sebagai tindak lanjut dari ketentuan dalam Undang-Undang Nomor 7.

Bawaslu telah menerbitkan.
Peraturan.
yang dianggap dibacakan
yang dianggap dibacakan
Umum nomor 8.
Tahun 2018.
Tentang penyelesaian pelanggaran administratif pemilihan umum.
Atau Perbawaslu nomor 8.
Dalam pasal 1 angka 29 Perbawaslu 8 2018.
Dinyatakan dianggap dibacakan.
bahwa dalam perbawah selu no delapan dua ribu delapan belas
Telah diatur apa yang menjadi objek pelanggaran administratif pemilu TSM.
Pasal 20 Perbawaslu 8 2018.
Menyatakan objek pelanggaran administrasi pemilu TSM terdiri atas.
A. Perbuatan atau tindakan yang melanggar tata cara prosedur.
Atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu dalam setiap tahapan.
Dalam setiap tahapan penyelenggaraan pemilu.
Yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Dan atau B. Perbuatan atau tindakan.
Menjanjikan dan atau memberikan uang atau materi lainnya.
Untuk mempengaruhi penyelenggara pemilu dan atau pemilih.
Yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Bahwa Perbawaslu 8 2018 telah pula mengatur secara rinci.
Bagaimana tata cara penyelesaian sengketa pelanggaran administratif TSM?
Sementara itu, perihal sanksi yang dapat dijatuhkan.
Apabila pelanggaran administratif TSM tersebut terbukti.
Diatur dalam pasal 37.
Yang menyatakan dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan pertimbangan di atas,
Telah terang bahwa kewenangan untuk menyelesaikan pelanggaran administratif pemilu.
Yang bersifat TSM ada di tangan Bawaslu.
Di mana hal itu harus sudah terselesaikan.
Pada tahapan proses sebelum KPU menetapkan.
Perolehan suara secara nasional.
Dengan kata lain, jika terjadi pelanggaran administratif pemilu.
Yang bersifat TSM, hal
Harus sudah terselesaikan.
Sebelum perselisihan tentang hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Hal ini sekali lagi menunjukkan bahwa.
Pembentuk undang-undang telah secara konsisten.
Berpegang pada pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 19.
Yaitu bahwa dalam konteks sengketa pemilu.
Mahkamah hanya memiliki kewenangan.
Untuk mengadili perselisihan tentang hasil pemilu.
Bahwa berdasarkan pertimbangan di atas.
Juga dapat disimpulkan bahwa tidak mungkin ada dalil.
Tentang pelanggaran administratif pemilu yang bersifat PSM.
Jika sebelum permohonan perselisihan hasil pemilu.
Diajukan kepada mahkamah.
Tidak pernah ada pengaduan mengenai adanya pelanggaran demikian.
Dalam konteks dalil pemohon akuo.
Pertanyaan yang timbul kemudian.
Apakah dengan demikian berarti mahkamah hanya
Melakukan pekerjaan teknis.
Karena secara konstitusional.
Dalam konteks sengketa pemilu.
Hanya diberi kewenangan mengadili perselisihan hasil pemilu.
Sebagaimana diargumentasikan pemohon.
Jawaban atas pertanyaan tersebut penting.
Karena dalil pemohon menyiratkan seolah-olah.
Terhadap persoalan pelanggaran yang bersifat substantif.
Yang di dalamnya tercakup salah satunya.
Pelanggaran yang bersifat TSM.
Tidak terdapat sarana untuk menyelesaikannya.
Karena itu, menurut pemohon.
Telah terjadi pelanggaran terhadap asas jujur.
Dan adil sebagaimana dimaksud dalam pasal 22E.
Konsekuensi selanjutnya menurut argumentasi pemohon.
Akan terjadi pelanggaran terhadap prinsip-prinsip demokrasi.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 1 ayat 2.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Dengan demikian, hal yang hendak dituju oleh dalil pemohon akuo.
Sesungguhnya bukanlah pencarian jawaban.
Atas pertanyaan apakah benar Mahkamah Konstitusi.
sekedar mengerjakan perusahaan yang berkaitan dengan
Pekerjaan teknis atau tidak.
Melainkan apakah benar telah terjadi pelanggaran.
Terhadap asas jujur dan adil dalam pemilu.
Sehingga bertentangan dengan prinsip-prinsip demokrasi.
Bahwa terhadap hal ini Mahkamah berpendapat bahwa.
Jika bertolak dari konstruksi argumentasi.
Yang dibangun dalam dalil pemohon.
Maka pelanggaran terhadap azas jujur dan adil tersebut.
Didasarkan pada argumentasi tidak terselesaikannya.
Persoalan pelanggaran yang bersifat TSM.
Karena mahkamah hanyalah mengerjakan pekerjaan teknis.
Atau hanya mengadili perselisihan hasil pemilu.
Padahal menurut pemohon, mahkamah seharusnya.
Berwenang menilai konstitusionalitas pemilu.
Bukan sekedar memutus perselisihan hasil pemilu.
Dalil yang sepintas tampak logis tersebut.
Menurut mahkamah mengandung kekeliruan pada.
Proposisi yang dijadikan premis argumentasinya.
Proposisi dimaksud ialah bahwa seolah olah tidak ada jalan hukum.
untuk menyebabkan pemilu yang berpengaruh dengan hal ini
Pelanggaran yang bersifat.

Tidak diberi kewenangan mengadili konstitusionalitas pemilu.
Padahal sebagaimana telah dipertimbangkan di atas.
Jalan hukum tersebut jelas tersedia, bahkan diatur secara rinci.
Bukan hanya substansi yang tercakup ke dalam pengertian.
Pelanggaran administratif yang bersifat TSM.
Tetapi juga lembaga serta prosedur dan mekanisme.

Bahwa jalan hukum dimaksud tidak ditempuh oleh suatu pihak.
Itu adalah persoalan lain.
Atau jalan hukum itu sudah ditempuh namun tidak memuaskan pihak yang bersangkutan.
Dalam konteks dalil pemohon akuo.
Hal mana pun yang terjadi dari kedua kemungkinan tersebut.
Hal itu justru dengan sendirinya membuktikan bahwa jalan hukum itu ada atau tersedia.
Hanya saja kewenangan untuk menyelesaikan persoalan-persoalan tersebut.
Bukan berada di tangan mahkamah.
Oleh sebab itu, tidak benar pula anggapan pemohon.
Bahwa karena mahkamah hanya berwenang mengadili perselisihan hasil pemilu.
Maka keadilan yang ditegakkan hanyalah keadilan prosedural.
Sebab secara substantif terhadap persoalan-persoalan yang bukan merupakan perselisihan hasil pemilu.
Telah tersedia jalan hukum untuk menyelesaikannya.
Meskipun hal itu bukan dilaksanakan oleh mahkamah.
Dengan demikian, oleh karena proposisi yang menjadi premis argumentasi pemohon.
Keliru, maka konklusi yang diturunkan dari premis itu.
Atau yakni telah terjadi pelanggaran terhadap asas jujur dan adil.
Dan karenanya terjadi pelanggaran pula terhadap demokrasi pun menjadi keliru.
Bahwa selanjutnya terhadap tafsir pemohon bahwa mahkamah seharusnya berwenang mengadili konstitusionalitas pemilu.
Bukan sekedar sebagai melakukan kerja teknis atau hanya mengadili perselisihan hasil pemilu.
Sebagaimana tersarikan dari dalil pemohon.
Yang terangkum pada huruf A sampai dengan huruf C di atas.
Mahkamah berpendapat bahwa dalam hal ini.
Pemohon telah membangun argumentasi yang masuk dalam ranah pengujian konstitusionalitas undang-undang.
Padahal pada saat ini Mahkamah sedang melaksanakan kewenangan mengadili perselisihan hasil pemilu.
Pelaksanaan kedua kewenangan mahkamah tersebut tidak mungkin disimultankan atau diserentakkan.
Sebab keduanya tunduk pada hukum acara yang berbeda.
Sebagai pengadilan, mahkamah terikat oleh hukum acara.
Jika jalan pemikiran pemohon diikuti, berarti sebelum memutuskan perkara akuo.
Mahkamah harus terlebih dahulu memutus konstitusionalitas norma undang-undang.
Yang mengatur pelaksanaan kewenangan mahkamah untuk memutus perselisihan hasil pemilu.
Bahwa kembali pada dalil-dalil pemohon mengenai pelanggaran administratif yang bersifat TSM dalam hal ini.
Yang menjadi persoalan adalah bagaimana jika lembaga yang memiliki kewenangan.
Menyelesaikan pelanggaran administratif yang bersifat TSM tersebut tidak melaksanakan kewenangannya.
Dan hal itu berakibat terpengaruhnya hasil pemilu.
Terhadap persoalan demikian sebagaimana telah dipertimbangkan sebelumnya.
Mahkamah hanya akan mengadili pelanggaran demikian jika lembaga yang memiliki kewenangan itu.
Tidak melaksanakan kewenangannya dan akibatnya berpengaruh terhadap hasil perolehan.

Atau untuk menentukan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang masuk dalam putaran kedua pemilu presiden dan wakil presiden.
Pendirian tersebut diambil sebab jika hal demikian terjadi.
Mahkamah menjadi tidak mungkin melaksanakan kewenangannya mengadili perselisihan hasil pemilu.
Dikarenakan hasil akhir perolehan suara yang ditetapkan secara nasional oleh KPU tidak dapat dijadikan pegangan. Dikatakan tidak dapat.
Pegangan karena tidak terselesaikannya dugaan pelanggaran administratif yang bersifat TSM itu.
Sehingga tidak dapat diketahui pula, bukan hanya terbukti atau tidaknya telah terjadi pelanggaran demikian.
Melainkan juga atau dalam konteks pilpres, seberapa besar pengaruhnya terhadap perolehan suara masing-masing pasangan calon.
Dengan pendirian demikian, secara substansial mahkamah tidak melampaui kewenangannya.
Dan pada saat yang sama mahkamah juga tidak melanggar hukum acara.
Sebab yang menjadi titik

Sekaligus tujuan akhirnya adalah agar mahkamah tidak terhalang melaksanakan kewenangan konstitusionalnya mengadili perselisihan hasil pemilu.
Bahwa oleh karena itu, dalam konteks dalil pemohon a quo, mahkamah akan mempertimbangkan terlebih dahulu.
Apakah pemohon pernah melakukan pengaduan tentang adanya dugaan pelanggaran administratif pemilu yang bersifat TSM?
Dan Bawaslu tidak melaksanakan kewenangannya untuk menyelesaikan pengaduan tersebut.
Untuk menjawab persoalan tersebut, mahkamah akan memeriksa jawaban termohon, keterangan pihak terkait,
Dan keterangan Bawaslu beserta bukti-bukti yang diajukan oleh pemohon, pihak terkait, maupun Bawaslu beserta fakta-fakta yang muncul dalam persidangan.